Tersangka kasus suap Raperda Reklamasi 17 Pulau di Teluk Jakarta, Muhammad Sanusi, dipastikan pernah bertemu dengan bos besar PT Agung Sedayu Group, Sugianto Kusuma alias Aguan.
Pertemuan tersebut terkait rencana tata ruang kawasan strategis Pantai Utara Jakarta pada Januari 2016 lalu.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengaku sama sekali tidak mengetahui soal pertemuan tersebut.
Baca berita aku. Mereka mana berani kasih tahu aku sih, coba kamu bayangin aja.
Tahu-tahu aku mah rusak. Sekarang kita.
Kita bicara jujur aja, mana berani sih DPRD kalau kasak kusuk kasih tahu aku.
Dari anggaran udah berantem, kalian kira aku sama DPRD lagi main sinetron?
Ini berantem beneran ini.
Mana berani. Sanusi kalau ketemu saya makan mana berani ngomong gue dapat duit dari bos ini, bos ini.
Mau ku rekam.